Hari ini Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi sebagai saksi terkait kasus korupsi perizinan proyek Meikarta.
Cahyo tiba pukul 9 lebih 45 menit di gedung KPK Jakarta.
Cahyo mengatakan dirinya siap memberikan kesaksiannya terkait kepala daerah yang terlibat kasus korupsi.
Selain itu, ia juga akan menjelaskan alasan namanya disebut dalam persidangan kasus korupsi perizinan proyek Mekarta.
Cahyo diminta keterangan sebagai saksi atas Bupati Bekasi nonaktif Neneng Hasanah Yasin.
Sebagai Mendagri ditanya terkait kesaksian Ibu Neneng Bupati, intinya apa yang saya ketahui, apa yang saya dengar, atau apa yang saya bicarakan dengan Bupati. Udah itu aja. Kemudian.